Sebuah lubang menganga muncul di jalan provinsi yang menghubungkan Brebes dan Tegal.
Tepatnya di ruas Kaliwadas, Desa Batursari, Kecamatan Sirampog, Kabupaten Brebes.
Kepada detik.com, PLH Kepala BPBD Jateng Arief Wahyudi menyebut,
Lubang muncul akibat gorong-gorong yang amblas lantaran diduga tidak bisa menampung debit air.
Besar lubang dengan dimensi lebar 8 meter dan panjang 8 meter ini.
Menutup total akses jalan pada Sabtu lalu.
Selain lubang tersebut, cuaca ekstrim berupa hujan dengan intensitas tinggi.
Mengakibatkan jalan provinsi di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah ambles.
Badan jalan juga terlihat mengalami retak-retak memanjang di beberapa titik pada Sabtu siang.
Jalan yang amblas merupakan jalur vital penghubung ke sejumlah kabupaten.
Antara lain Pemalang dan Purbalingga.
Selain itu, jalur ini merupakan jalur ramai karena menjadi akses menuju kawasan objek wisata Guci.
Kejadian tanah ambles ini kejadian sekitar awalnya dari jam 3. Namun sambil berjalan karena deras airnya kenceng.
Sehingga jalan semakin berturun.
Ini penanganan pertama kita adalah melaksanakan pengaturan aja dulu.
Di samping dari rekan-rekan PU untuk penanganan pertama yaitu membenahi struktur jalan yang patah.
Dan berikutnya akan dilaksanakan penambalan.
Masih disiagakan untuk membantu pengguna jalan melintasi jalur patahan.
Pengendara yang melintas diminta untuk berhati-hati.
Tim Liputan CNN Indonesia.